Lagi, sebuah survei diluncurkan pada Selasa siang.
Mirip dengan survei-survei sebelumnya, hasil penelitian lembaga Indobarometer ini menyebutkan
Tingkat kepuasan dan elektabilitas Presiden Joko Widodo masih tinggi.
Menurut survei yang dilakukan pada 15 hingga 24 April dan melibatkan 1.200 responden ini,
Tingkat kepuasan publik terhadap pemerintahan Jokowi JK mencapai 65,1%.
Sementara yang menyatakan tidak puas ada 32%.
Alasan utama kepuasan itu antara lain meningkatnya pembangunan infrastruktur.
Banyaknya pencapaian, bantuan bagi rakyat kecil, berkinerja baik, dan lain sebagainya.
Sementara elektabilitas Joko Widodo juga dinilai paling tinggi di antara para tokoh lainnya.
Persentase Jokowi mencapai 40,7%, lalu disusul Prabowo dengan perolehan 19,7%.
Hanya saja berbagai isu yang terus mengemuka bisa jadi makin menggerus.

Meskipun isu itu belum tentu benar.
Seperti isu tenaga kerja Tiongkok, isu ekonomi, dan lain sebagainya. Iya.
Saya melihat bahwa faktor isu-isu aktual seperti kesenjangan, kemudian tenaga kerja asing.
Itu punya kaitan yang cukup kelihatan polanya dengan elektabilitas.
Jadi yang misalnya yang mengatakan bahwa Indonesia sekarang banyak tenaga kerja asing.
Terutama dari Cina itu kecenderungan pilihannya itu kepada Pak Prabowo ya mayoritas.
Dan sebaliknya yang mengatakan tenaga kerja asing itu masih kecil dan belum berbahaya.
Itu cenderungannya kepada Pak Jokowi.
Jadi saya melihat di 2019 ini kita akan memasuki era perang isu.
Begini, variabel pemenangan itu kalau pengalaman saya ya selama ini adalah pertama itu penilaian kepada faktor figur.
Yang kedua pada kinerja.
Tapi sekarang di era sekarang ini faktor isu juga menjadi dominan.
dannya banyak ber facial features
jadi percaya ke firman pileternya ya
kurang lebih saja rasa kan semakin seriusan ga ada kasus
terima kasih pemro